Saudara, mengantisipasi lonjakan penumpang saat arus mudik dan balik Lebaran,
PT KAI Daop 8 Surabaya mengoperasikan 11 kereta api tambahan.
Kereta api tambahan ini akan mulai beroperasi saat masa angkutan Lebaran.
Dengan adanya 11 kereta tambahan ini, setiap harinya akan tersedia 30.000 tempat duduk.
Kereta api tambahan ini di antaranya kereta Sembrani tambahan,
Kertajaya Tambahan, Mutiara Timur, dan Malabar.
Kereta api tambahan ini mayoritas untuk tujuan Jakarta, Bandung, Yogyakarta, Jember, dan Banyuwangi.
Kereta tambahan ini dioperasikan untuk mengakomodasi tingginya minat masyarakat.
Menggunakan kereta saat arus mudik dan balik.
Angkutan Lebaran nanti setiap hari di Daop 8 Surabaya akan memberangkatkan 54 keberangkatan kereta api jarak jauh.
Terdiri dari 43 kereta api jarak jauh reguler.
Dan 11 kereta api jarak jauh tambahan.
Dengan total tempat duduk yang kami siapkan sebanyak 30.340 tiket atau tempat duduk setiap harinya.
KAI akan mengoperasikan kereta tambahan tersebut untuk mengakomodir keinginan masyarakat.
Yang akan melakukan perjalanan pada masa angkutan Lebaran di tahun 2024 ini.